Iya. Terima kasih, darling.
Sekarang aku sudah punya kan?
Kalau tidak jahil.
Saya pergi sama si Saga dibiarin aja, Ci.
Siapa yang biarin?
Orang dijamret juga.
Kalau begini kita bisa kalah nih.
Belum tentu juga.
Orang ada wujud. Tolongin aku dong. Bos, ngapain nangkring?
Atas pohon. Udah tua, masih ada nyolong jambu kelutuk.
Aduh, tolongin aku dong.
Hei, mau ke mana kalian?
Lagi. Ada deh.
Jangan tinggalkan.
eh eh eh aduh
Kesian deh. Emang.
Hari ini aku benar-benar galau. Aku benar-benar merasa kecewa.
Gini, kenapa kau pilih kasih?
Dua tuyul itu dikasih hadiah.
Kenapa aku tidak? Hah?
Ini selalu kena sial.
Ayo dong, berikan sesuatu untukku.
Oh, jadi Jahil mau hadiah juga?
Eh, mau.
Nah, ini baru bener.
Biar Jahil bisa kuat buat nangkep Pangeran Jin.
Yang begini boleh.
Aku coba ya, aku jadi penasaran.
Ini kenapa reaksinya begini?
Di badanku ada kekuatan.
Om Jin di sini, Bos Jun.
Om Jin ngapain di dalam mobil?
Bisa di DP-in.
Punya mobil deh kita, Bos Jun. Ah.
Ya udah, cepetan keluar.
Salam Bos Jun.
Wah, kayaknya kita kedatangan tamu.
Secara bau-baunya sih.
Dia tahu aja.
Aku ada di sini.
Sebaiknya kau menyerah, pangeran.
Sebelum kau kujadikan perkedel.
Tapi tunggu dulu.
Lagi malas aku kejar-kejaran.
Latihan pakai
Sebaiknya aku kejar dia.
Sakit. Om Jin tenang. Cucian.
Sebenarnya. Apa sih?
Om Jin bisulan. Jadi lasernya Jin Jahil itu kena bisunya Om Jin.
Capek deh, capek deh. Kirain udah beneran sekarat. Untung saja tidak ada dua tuyul. Kalau kagak, aku.
Gampil gembol.

Ke mana kalian? Gak kena, gak kena.
Gombal gambal gembol gial gial. Ya.

Menurut bisikan yang saya terima dari guru besar saya.
Di rumah ini ada aura tuyul.
Iya, tapi sebelumnya.
Saya akan membersihkan jiwa bapak dan ibu.
Jiwa saya tuh sudah bersih, sering digosok.
Popi, diam aja, ikutin dulu dia ngomong apa.
Berisik banget toh.
Sabar, Pak, Bu. Jangan berisik dulu.
Malah disirep.
Malah main pantomim.
Ada apa sih?
Apa sih?
Ada apa enggak ada apa-apa?
Ini berat, Pak. Bu.
Berat. Agak berat.
karena ini tuyulnya yang terlalu gemuk sedikit bu

sampai jumpa di video selanjutnya